Pokoknya kita harus cari ladang pahala.
Tahu apa ladang pahalanya. Kita bantuin Pak De.
Siap, Kak. Oke. Assalamualaikum, Pak De.
Kita boleh mantuin Pakdenya.
Iya, Pak. Masya Allah.
Tumben mau bantuin Pakde.
Tapi nggak perlu.
Mendingan kalian semua masuk kelas.
Urusan nyapu, urusan Pakde.
Pakde, kalau urusan nyapu menyapu.
Serahin aja ke si Haikal.
Iya, Pak De.
Mendingan Pakde istirahat aja dulu.
Nah, yuk, yuk, yuk.
Boleh kalau pijit mah.
Kebetulan nih, punggung Pakde enak banget nih.
Yang belakang nih.
Turun dikit, turun dikit. Ayo.
Sebentar, Pak De.
Ini mau oi hitung dulu.
Soalnya satu kebaikan dibales 10 kali lipat.
Kalau di total seluruhnya jadi 30 kebaikan, Pak De.
Rezeki yang kami anugerahkan kepada mereka dengan diam-diam maupun terang-terangan. Mereka itu mengharapkan perniagaan atau jual beli yang.
Untuk dapetin pahala di sisi Allah.
Wah, hebat kamu sudah luar biasa.
Alamak, kita keduluan lagi sama si Haikal.
Aduh, Pak De udah ditolongin mereka duluan lagi.
Sobri, coba aja tadi kamu duluan jalan.
Pasti kamu bisa bantu Pakde itu.
Itu teman-teman sungguh telat.
Jadi kalian berdua itu nyalahin aku.
Ya, maaf deh, maaf deh.
Kalau kalian gak terima, gak apa-apa.
Aku gak akan jajanin kalian lagi.
Makanya kalian harus dengerin apa kata Sobri.
Karena Sobri.
Itu bos kalian.
Terus rencana kita sekarang apa?
Aha, aku punya ide.
Sekarang kita merapat.
Minggir, minggir, minggir.
Ada apa?
Minggir, minggir.
dan dia kabur
Ada.
Anak kecil aja sih, Pak.
Ini mah udah capek-capek beres.
Kalau dijatuhin lagi.
Nanti pahala orang bisa berkurang loh.
Mana tuh?
Aduh.
Assalamualaikum, Pak De.
Percuma ini.
Aduh, kalau tau begitu mah nyapu sendiri dari tadi.
Lah kalau segitu masa nggak bisa.
Saya kalau bola malah nggak bisa saya.
kenapa sih tadi saya
beri pilihan beri pilihan
Waduh, waduh, waduh, waduh.
Lihat-lihat ada orang.
Trio bemo lari larian tuh.
Pasti ada yang gak beres.
ini dia nih
Ini dia nih.
Pak Ustadz, saya minta maaf, Pak Ustadz.
Ya Pak Ustadz.
Minta maaf.
Mau kabur, Pak Ustadz.
Yaudah, saya duluan ya.
pausat ustadz ya pa pa
Apa?
Ini kaki lagi.
Ustadz, Ustadz ngapa? Ustadz, beneran deh, saya nggak niat nendang apa Ustadz.
Tapi saya niatnya nendangnya ke Trio Bemo, tapi malah dianya kabur.
Ulala.
Ustadz Musa yang mulia dasar udah duga pasti kamu yang nendang nih.
Soalnya Trio Bemo pada lari itu.
Sakit tau gak nih Kal? Mana lagi puasa kena bola lagi.
Udah, sebagai hukumannya kalian itu pel lantai aula sampai licin.
Yes, akhirnya kita ngepel lantai.
Kal, nang kau tak bantuin. Kesempatan apik tenan iki.
Soalnya aku bisa bantu Haikal dapat pahala.
Tenang aja.
Dihukum kok senang. Ini.
Aduh, aduh, aduh.
Kok malah si Haikal sih yang dapat? Seharusnya kan kita yang dapat, ya enggak?
Yes ya, karena kita tadi kabur, sob.
Ya udah sob, ikhlasin aja.
Mending sekarang kita balik lagi, kita dapetin ya.
Ya nggak bisa lah Lukman, udah telat.
Udah diambil sama mereka.
Seperti yang kita ketahui, bulan Ramadan adalah bulan yang penuh.
bulan ramadhan ini
Bulan Ramadan ini.
Biasa disebut dengan bulan yang sangat istimewa.
Kenapa disebut bulan yang istimewa?
Karena ada beberapa keutamaan di bulan Ramadan.
Disebut juga malam.
Eh, sebentar ya anak-anak.
Ustazah mau ambil spidol dulu ke ruang guru ya.
Kalau begitu mendingan Butet yang ambilin spidolnya, Ustazah.
Jadi kan Ustazah di sini aja, Ustazah.
Biar Princess Lia aja yang ngambilin.
Jangan, Butet, jangan, Butet.
Biar sini aja.
Biar kita aja, Ustazah. Hello.